Ribuan warga langsung berebut durian dalam 6 gunungan durian setinggi 3 meter hingga.
Nyaris terjadi kericuhan. 6 gunungan tersebut berisi 1.200 durian. Ribuan warga itu rela
Berdesakan hingga terjatuh dan terkena duri durian demi mendapat durian gratis. Festival Serbu Durian.
Ini digelar oleh Dinas Pertanian Kabupaten Lumajang di Pasar Agropolitan Desa Senduro,
Lumajang, Jawa Timur. Kegiatan tahunan itu digelar sebagai rasa syukur atas berlimpahnya durian di
Lumajang ketika musim panen raya. Tadi totalnya ada 1.200 durian habis diborong, di Serbu ya? Serbu oleh.
Masyarakat yang ada di kegiatan ini dan itu sebagai
Bentuk rasa syukur kita kepada masyarakat Lumajang. Meski harus berdesakan dengan pengunjung lain, warga
Mengaku puas karena berhasil mendapatkan durian yang diinginkan. Tadi sempat rebutan? Sempat.
Pelajaran juga buat kita semua ya. Gimana perasaannya, Mas? Serbu durian. Ini merupakan agenda.
Tahunan Kabupaten Lumajang. Jadi setiap bulan Februari akan diadakan event ini, Serbu Durian. Serbu.
Ini bukan untuk langsung diserbu semuanya, tapi pemerintah Kabupaten Lumajang menyediakan 1.000 buah durian untuk bisa.
Dimakan bersama-sama dengan masyarakat. Dalam kegiatan ini dilakukan pula penanaman buah durian.
Dan pementasan tari tradisional khas Lumajang untuk menghibur pengunjung. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.
Jawa Timur. Hasil saking menika badhe dipun aturaken.